Sebuah bus pariwisata yang tengah parkir tiba-tiba terjun ke sungai di kawasan wisata Guci, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah, Minggu pagi.
Satu orang meninggal dunia dan belasan penumpang bus mengalami luka-luka dilarikan ke puskesmas terdekat.
Dan inilah rekaman video amatir warga beberapa saat setelah bus pariwisata terjun ke Sungai Awu di Desa Rembul, Kecamatan Bonjong,
Atau di dalam kompleks wisata Guci Kabupaten Tegal.
Kondisi bus terguling setelah jatuh dari areal parkir.
Sopir bus Romyani mengatakan bus tengah diparkir dalam kondisi mesin menyala dan kondisi bus sudah direm.
Namun dirinya meninggalkan bus saat sedang memanaskan mesin.
Diduga rem tangan bus tidak berfungsi sehingga meluncur ke sungai.
Kecelakaan tunggal ini dalam penanganan Satlantas Polres Tegal.
Dimaklumkan.
Kan mau berangkat ke Pekalongan. Terus tiba-tiba mobil melambung sendiri, gitu aja. Tadi saat itu Bapak di mana, Pak, posisi? Saya di belakang mobil, setelah ngobrol. Sedang.
Panitia.
Untuk mengetahui kondisi terkini terkait kecelakaan bus yang terjun di jalur objek wisata Guci, Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Imam Suripto.
Selamat siang, Imam.
Imam, bisa Anda jelaskan?
Bagaimana kondisi terkini di lokasi?
Apakah semua korban sudah dievakuasi?
Dan berapa jumlah korban terkini yang bisa Anda sampaikan?
Selamat siang, Benny.
Perlu saya laporkan bahwa sebuah bus pariwisata terjun ke Sungai Awu di kawasan objek wisata Guci.
Desa Rembul, Kecamatan Bojong, Kabupaten Tegal pada Minggu pagi sekitar pukul 9.
Dalam peristiwa itu, belasan penumpang mengalami luka dan
Harus menjalani perawatan di Rumah Sakit Dr. Suselo dan Puskesmas Bumi Jawa.
Keterangan Kepala Dinas Kepemudaan Olahraga dan Pariwisata Kabupaten Tegal, Ahmad Uwes Koroni menyebut,
Bahwa korban sudah dievakuasi semuanya.
Korban luka sementara dalam perawatan di Rumah Sakit Suselo dan Bumi Jawa.
Jumlahnya belasan dan dilaporkan meninggal satu orang.
Dijelaskan pula dalam peristiwa itu, bus duta wisata dari Tangerang itu parkir di area wisata yang tidak jauh dari sungai tempat bus itu terguling.
Kemudian supir saat akan kembali turun memanaskan mesin mobil dan meninggalkan bus tersebut dalam keadaan bus.
Sudah diisi oleh sebagian besar dari penumpang.
Tanpa diketahui sebabnya, menurut si Romyani, bus dalam keadaan diaktifkan rem tangan dan diganjal.
Namun tanpa diduga bus tersebut meluncur hingga terguling di Sungai Awu.
Baik, Imam, lalu bagaimana dengan penumpang-penumpang lain?
Di mana mereka saat ini?
Dan juga bisa Anda jelaskan.
Apakah memang di lokasi sering terjadi kecelakaan dan apakah kondisi jalan yang juga cukup berkontur berbukit-bukit seperti itu membuat kondisinya juga cukup berbahaya begitu, Imam?
Ya, dengan melihat geografis dari kawasan Guci, memang Guci itu masuk dalam dataran tinggi.
Sehingga jalan menuju ke sana memang cukup tajam naiknya atau turunnya pun cukup curam.
Sehingga memang bisa dikatakan rawan terjadi kecelakaan, apalagi bila terjadi hujan atau dalam kondisi berkabut.
Untuk lokasi wisata, lokasi parkir itu sendiri memang tingkat kecurahannya tidak begitu signifikan.
Cuman memang perlu hati-hati manakala meninggalkan bus dalam keadaan berhenti.
Di beberapa tahun terakhir memang beberapa kali terjadi kecelakaan di lokasi tersebut.
Karena memang supir atau pengemudi memang kurang hati-hati dalam menjalankan kendaraannya.
Baik, Imam Suripto, terima kasih atas laporan Anda.
Kita terus tunggu bagaimana perkembangan terbaru dari kecelakaan bus di kawasan Tegal, Jawa Tengah.
Selamat bertugas kembali.